Menari pada acara wisuda sebuah sekolah tinggi di sebuah hotel di kawasan Sanur.
Tarian pertama yang mereka sajikan adalah tari penyambutan Sekar Jempiring.
Tarian ini menggambarkan bunga jempiring yang tengah bermekaran dan mempesona siapa pun yang.
Melihatnya. Tari penyambutan Sekar Jempiring ini ingin mengajak seluruh tamu bergembira untuk
Mengikuti seluruh rangkaian acara. Tarian kedua adalah Olek Tambulilingan. Tarian ini dibawakan
Oleh dua penari yang mempersonifikasikan kumbang-kumbang dan kupu-kupu. Mereka bergembira.
Dan memadu kasih di taman bunga. Tampilan mereka memukau, tamu bisa terkecoh dengan keluasan anak-anak.
Ini dalam menari. Jika tak melihat dengan seksama sosok yang ada di depan panggung ini, Imade.
Lila Arsana berdiri memandu mereka bergerak untuk menyesuaikan dengan ketukan gamelan pengiring.
Anak-anak ini memang tak mendengar apa pun. Mereka memang hafal semua gerakan, tapi mereka butuh.
Panduan kapan harus berganti gerakan. Dan untuk memandu ini, Lile dibantu sang keponakan, Wulan.
Karena pada saat yang sama, sang istri Aimi harus mengajar di sekolah.
Sebagai seorang yang tumbuh dalam tradisi Bali, Lila selalu patuh pada adat.
Seminggu lagi adalah perayaan Galungan. Dia bersama keluarga mengunjungi merajan besar di
Rumah tua milik keluarga besarnya. Lila memang berasal dari keluarga seniman. Kakeknya, Wayan.
Regok adalah penari dan komposer kenamaan di zamannya dari Puri Denpasar. Adakah sesuatu yang
Pak Lile rasakan atau apa pesan dari ayah kepada Pak Lile untuk bisa berkesenian seterusnya gitu?
Nah itu kalau pesan seperti itu, sebelumnya memang beliau pernah berpesan kepada saya, kamu kalau mau.
Terjun ke dunia seni, jangan setengah-setengah. Satu, kamu bisa menari dan kamu harus juga bisa.
Hanya satu-satunya kamu yang bisa melanjutkan ilmunya Bapak. Itu pesan Bapak saya. Dan akhirnya Bapak.
Mencoba untuk mewujudkan cita-cita seorang ayah untuk berkesenian, baik itu sebagai penabuh maupun.
Sebagai penari. Ya, betul. Itulah saya sangat bersyukur sekali. Mungkin memang harus ini.
Jalan saya dan terakhir sebelum bapak saya meninggalkan kami semua.
Mau terjun ke dunia ini.
Jangan sekali-sekali berpikir.
Masalah uang. Sebab.
Kalau kamu mempunyai jalan seperti ini.
Kamu harus ikhlaskan semua.
Berikan kepada seorang, jangan.
Apa yang mereka berikan ke
Hanya itu pesan bapak saya.
Kemudian Bapak memutuskan untuk pergi ke Amerika.
Yang terbersit di benak Pak Lilo.
Baik, saya menuju ke Amerika.
Sudah menjadi cita-cita saya.
Sewaktu saya masih.
Saya terjun ke dunia itu.
Dunia seni, memperdalam.
Apa yang namanya itu seni.
Saya punya pemikiran.
Suatu saat saya tidak.
Mau kalah dengan yang lainnya.
Saya harus tahu.
Yang paling jauh dunia itu di mana?
Saya punya cita-cita untuk ke Amerika.
Lalu kenapa harus Amerika?
Ya, karena itu adalah.
Kita bisa mengembangkan.
Suatu pikiran kita.
Karena itu negara besar.
Mungkin di satu sisi.
Positif dan negatif kita bisa tinjau.
Di sana untuk mencari hal.
Yang positif rasanya.
Lebih banyak kita temukan.
Daripada negara-negara yang lainnya.
Apa yang Anda bawa dari Amerika?
Saya terus terang aja membawa pengalaman.
Pengalaman itu adalah guru saya.
Selama saya masih mampu untuk melakukan.
Berbuat berkesenian khususnya.
Memberikan sesuatu kepada masyarakat.
Baik itu masyarakat umum atau keluarga.
Rumah tua ini.
Kakak sepupu Lila yang dihormatinya.
Sosok seorang Pak Lile ini orangnya seperti apa sih Pak di mata Bapak?
Orangnya pintar, nari dia bisa, karawitan dia bisa.
Sekarang mengajar yang buta-buta dia bisa, yang tuli-tuli.
Sebenarnya sulit sekali mencari murid-murid yang tuli.
Itu sulit sekali ya mengajarnya, untuk mengajarnya itu sulit.
Jarang orang bisa mengajar begitu ya.
Setiap berkunjung ke rumah tua, setiap itu pula Lila mendapat suntikan semangat.
Di rumah tua inilah janji keikhlasan sebagai seorang seniman dipertanggungjawabkan.
Lila ingin ayah dan ibunya melihat satu persatu janji itu ditunaikan bersama istri tercinta.
Kami berdua begini saja.
Kalau dibilang kaya belum, tapi kami punya pandangan berbeda mungkin.
Sama dengan, maksudnya dengan orang lain mungkin berbeda pandangan kami berdua.
Kita kalau beramal atau berbuat sesuatu nunggu kaya.
Ya kalau kita tahu kapan kita kaya, itu yang pertama kita tanamkan.
Akhirnya ya udahlah Pak, kita kan nggak harus kaya dulu, kita berbuat sesuatu.
Ayo kita nekat aja, walaupun anak kita 6.
Masa sih nggak bisa segitu aja saya gini.
Ya semampunya kita lah gitu, gimana caranya ngatur uang untuk ini, memutar keadaan ini.
Pada malam harinya, Lila menemani sang istri untuk mengantar murid-muridnya di SLBB Denpasar.
Untuk mengisi acara di Ayodhya Art Center dalam rangkaian
hari ulang tahun Kota Denpasar.
Kali ini, anak didik AMI akan menampilkan tarian dan pantomim.
Menjadi guru SLB memang menuntut ibu enam anak ini untuk mengajarkan semua bidang seni.
Selain tari, Aimi juga mengajarkan modeling dan pantomim.
Lagi. Hal-hal yang negatif jangan diterima negatif, saya terima dengan positif.

Tunarungu asuhannya di Sanggar Sandi Buni.
Ini dalam mendidik anak-anak disabilitas.

Keduanya takut upaya untuk memandirikan anak dengan keterbatasan ini akan ditunggangi kepentingan komersial.
Itu memacu semangat saya bahwa saya harus lebih semangat, harus lebih baik lagi.
Hal-hal yang negatif jangan diterima negatif, saya terima dengan positif.
Itu masukan dan itu barangkali support.
Ada banyak yang begitu.
Orang mau berbuat baik pasti adanya kendalanya, Mas. Kita jalan aja pasti ya kesandung, ya jatuh.
Tapi apa kalau sudah jatuh atau kesandung kita diem? Ya tidak, kita semangat, ayo bangkit lagi.
Ndak apa-apa, seperti itu kasar.
Kini upaya Aimi dan Lila mulai membuahkan hasil.
Tapi juga dalam keseharian anak didiknya lebih mandiri.
Kalau dulu dia tuh mainnya cuma mainnya HP aja.
Kadang-kadang mainnya main di internet aja.
Makannya kurang teratur, tidur pun nggak tentu.
Setelah latihan nari, makannya lebih teratur.
Dia lebih nafsu makan saya lihat.
Tidurnya pun teratur, tidur siang ya tidur siang.
Disiplinnya, ya lebih disiplin daripada sebelumnya.
Bergaul dengan kaum disabilitas tak hanya dilakoni Lile di sanggarnya saja.
Sepulang dari Amerika dan menikah dengan Aimi,
Lila mendaftar menjadi tenaga honorer di Pemda Kota Denpasar.
Dia ditugaskan di Dinas Sosial dan Ketenagakerjaan.
10 tahun kemudian barulah diangkat menjadi pegawai negeri sipil.
Saat ini, Imade Lila Arsana bertugas di bagian rehabilitasi disabilitas.
Salah satu tugasnya adalah membina para penyandang disabilitas.
Yang tergabung dalam komunitas.
Mengajarkan keterampilan dan memotivasi kaum disabilitas.
Agar bisa hidup lebih mandiri.
Selama ini orang mengenal seorang Lila adalah penari, seniman.
Lalu bagaimana Anda berinteraksi kemudian untuk kegiatan-kegiatan seperti
Pertukangan, kemudian tadi menjahit ataupun keterampilan-keterampilan yang lain.
Ya itu kalau saya sendiri pribadi, segala sesuatu pekerjaan itu kita harus nikmati aja.
Dan saya bergelut dengan penyandang disabilitas, terjun dengan penyandang disabilitas itu.
Berkat dukungan dari istri juga untuk bersama anak-anak penyandang disabilitas tunarungu.
Dari dinas sosial di sini.
Menugaskan saya kepada dengan anak-anak penyandang disabilitas tunanetra ya.
Segala sesuatunya saya lakukan enjoy, menikmati aja.
Dan saya tidak pernah memilah-milah, oh ini orangnya seperti ini, tidak.
Kita jalani aja, memberikan sesuatu yang terbaik untuk penyandang disabilitas.
Itu adalah hal-hal yang paling gimana ya?
Saya pribadi, itulah yang terbaik.
Karena kita tahu doanya orang penyandang disabilitas itu sangat-sangat mujarab sekali untuk melakukan sesuatu hal yang terbaik.
Sebagai seniman, sebagai penari, Bapak sudah merasakan pengalaman yang luar biasa.
Pergi ke Amerika, kemudian pentas di depan pejabat-pejabat tinggi dan penonton-penonton dari berbagai lapisan masyarakat.
Lalu apa enaknya menjadi seorang PNS ketika Bapak kemudian memilih pada tahun
2000 untuk gabung menjadi abdi negara.
Yaitu kita bergabung menjadi abdi negara itu adalah untuk ke depannya nanti.
Kita sebagai seniman tidak selamanya akan menjadi penari dan tidak selamanya akan kuat melakukan sesuatu dalam kegiatan seni.
Itu kan masing-masing ada batasannya.
Mungkin setelah umur 50 tahun ke atas kita sebagai apa, pengamat seni.
Atau ya.

Masukan kepada generasi penerus kita dalam bidang seni itu.
Nah, kalau saya menjadi abdi negara adalah kita melihat ke depannya.
Untuk di masa tua biar ada variasi hidup.
Sebagai negara, kita harus mensyukuri dan kita masih dipercaya oleh negara untuk bisa ikut bergabung di dalamnya.
Tugas Imade Lile Arsana dalam mendampingi penyandang disabilitas merupakan baktinya sebagai pelayan masyarakat.
Tugas itu membuat Lila lebih sering bertugas di luar ruangan.
Lilo ini kan mereka di samping seorang tahu tari, memang dia punya bakat kayak bakat alam lah saya lihat.
Dia punya kelebihannya di sana.
Dia cepat apa namanya di.
Disegani oleh anak-anak.
Cepat ya memberikan arahan kepada anak-anak.
Karena dia sudah pengalamannya sudah luas, Pak.
Sampai keluar negeri sudah beliaunya.
Jadinya udah seniman lama beliaunya.
Jadi punya background seni tari.
Betul-betul dia tidak hanya mengajarkan tari.
Juga ada sisi lain antara kedekatan dia sebagai seorang bapak ngajak anak-anak.
Jadi anak-anak itu dekat sama beliau.
Mungkin ini yang menyebabkan anak-anak cepat sekali bisa menangkap apa yang diajarkan.
Ini satu hal yang ingin diraih oleh Imade Lila Arsana, yaitu ingin membawa anak didiknya bisa pentas di luar negeri.
Agar masyarakat dunia tahu bahwa kaum disabilitas bukanlah warga kelas 2.
Mereka memiliki kelebihan yang tak bisa diremehkan.
Dalam doa, Lila panjatkan keinginan itu agar bisa segera terwujud.